Nah, perusahaan ditutup karena kekhawatiran likuiditas.
Nah, tapi kan kita juga punya stok ya.
Terhisap dalam proses nanti penyedotan sedimentasi atau pengerukan gitu, Pak.
Pada 0346 sampai